Presiden Joko Widodo menjelaskan.
Tengah mengkaji kebijakan pengurangan pajak dalam rangka
Mengembangkan sumber daya manusia dan inovasi.
Selain itu, pemerintah menekankan terus mendorong unicorn atau startup.
Bervaluasi di atas 1 miliar dolar Amerika Serikat untuk meningkatkan daya saing dengan negara lain.
Untuk penguatan riset dan pengembangan dana tahun ini.
Pemerintah mengalokasikan anggaran sebesar 2,01 triliun rupiah.
Angka ini naik dari 2018 yaitu sebesar 1,84 triliun rupiah dan 2017 yang sebesar 1,5 triliun rupiah.